Sekarang kita akan membahas babak baru dari polemik dualisme di tubuh Partai Demokrat.
Tengah pekan kemarin, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menyatakan keputusan pemerintah untuk menolak mengesahkan kepengurusan DPP Partai Demokrat.
Periode 2021-2025 hasil KLB Demokrat di Deli Serdang dengan Ketua Umum Moeldoko.
Kita akan dengarkan dahulu pernyataan Yasonna Laoly.
Dengan demikian, pemerintah menyatakan bahwa permohonan pengesahan hasil Kongres luar biasa di Deli Serdang, Sumatera Utara tanggal 5 Maret 2021 ditolak.
Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia Yasonna Laoly.
Nah, kita lihat tadi sudah kita dengarkan pemerintah akhirnya menolak Partai Demokrat versi KLB.
Apakah ini kemudian menjadi akhir polemik di tubuh Partai Mercy dan pesan apa yang sebenarnya ingin disampaikan oleh pemerintah?
Saya akan tanya ke Mas Revo.
Mas Revo, apakah terkejut dengan hasil ini?
Nggak begitu terkejut gitu ya sebenarnya, karena kan kita sudah tahu dari awal bahwa KLB di Deli Serdang itu memiliki beberapa kelemahan ketika didaftarkan.
Apalagi mereka mendaftarkan ke Kemenkumham itu menggunakan ADART tahun.
2005. Sementara kubu AHY sudah mendaftarkan ADART terbaru tahun.
2020 gitu ya. Dan kemudian kalau secara, karena Kemenkumham ini kan menanganinya secara hukum administratif.
Jadi yang dilihat hanya administrasi.
Yang dilihat ini secara administratifnya.
Jadi banyak banyak banyak hal yang sejak awal kita menilai memang bolong secara administrasi.
Justru mengejutkan kalau misalkan kemarin itu Kemenkumham menerima.
Menerima apa namanya.
permohonan dari KLB Deli Serdang, kubu KLB Deli Serdang.
Nah, yang menarik sebenarnya begini.
Ini kan yang kita tidak melihat, tidak hanya melihat sosok Muldokonya ya.
Jenderal Muldoko sebagai KSP yang kemudian disorong, yang disodorkan dalam KLB Demokrat Deli Serdang ini gitu ya.
Tapi beberapa tokoh tokoh senior di Demokrat yang ada di balik KLB.
Ada beberapa nama senior lah.
Ada John Allen Martuna.
Ada Marzuki Ali dan sebagainya gitu.
Artinya ini di sisi yang lain.
Ini menjadi apa ya, semacam kondisi kesulitan yang ini adalah ujian sebenarnya dari AHY gitu ya.
Bagaimana ternyata Partai Demokrat di bawah pimpinan dia tidak cukup solid.
Sehingga beberapa orang.
Yang sudah dalam beberapa tahun tahun sebelumnya ikut membangun Demokrat.
Kemudian berbelok dan mendukung.
Dan mendorong terjadinya KLB gitu ya.
Jadi ini PR sebenarnya bagi Demokrat untuk.
Dari sisi kesulitan partai.
PR bagi Partai Demokrat.
Kita tahu bahwa battlefieldnya sudah pindah ke pengadilan.
Karena ini tim KLB Sumut menyebut bahwa memilih menggugat ADART tahun 2020 ke Pengadilan Negeri terlebih dahulu.
Dibandingkan menggugat keputusan Menkumham ke PT UN.
Apakah di masa yang belum ingkrah ini, Mas Vito,
Akan ada krisis kepemimpinan di Partai Demokrat?
Saya rasa kalau saya pribadi menganggap bahwa kasus ini sudah selesai.
Dia. Sebenarnya ini yang terpenting adalah.
Bagaimana pemerintah bereaksi.
Karena kan sejak awal mula ada wacana.
Muldoko bertemu dengan sejumlah pihak.
Dan DPD dari Kalimantan.
Untuk upaya melakukan suksesi di tubuh Demokrat.
Itu kan orang sudah bertanya-tanya.
Ada KSP di sana.
KSP masih aktif.
Yang kantornya pelemparan batu dengan istana.
Dan bagaimana tanggapan Presiden.
Ini tidak bisa.
Masuk di dalam ranah pemerintah.
Karena sifatnya sangat sangat internal.
Kemudian fase kedua.
KLB kemudian mengetok palu.
Memilih ketua umum baru.
Dengan voting cara berdiri.
Dan orangnya nggak ada di lokasi.
Menerimanya juga by phone.
Malam harinya baru kemudian datang.
Pemerintah juga tidak menunjukkan.
Persetujuan atau penolakannya.
Di dalam dua fase yang turbulen itu.
Dan media arus utama.
Dan kalau mengutip apa yang dilakukan.
Penelitian yang dilakukan oleh Drone Emprit.
Sebagian besar media arus utama.
Nah, ini juga kemudian.
Kita bisa menebak kira.
Seperti apa sih ujung dari ini semua.
Ini semua di tangan pemerintah. Kita
Kita harus jujur mengakui.
Dibutuhkan oleh pemerintah menjabat.
Untuk menjaga stabilitas.
Itu yang terjadi di zaman Pak SBY.
Selama dua periode.
Dan itu juga yang terjadi.
Di zaman Pak Jokowi sebagai presiden.
Untuk menjaga stabilitas.
Yang mungkin saja.
Menjadi gamang dalam mengambil keputusan.
Atau dalam melaksanakan.
Pola demokrasi semacam ini.
Jadi ketika media massa lebih banyak.
Media sosial juga.
Penelitian Mas Ismail Fahmi.
Dan kawan-kawan di Drone Print.
Juga menunjukkan bahwa.
Harusnya pemerintah akan comply.
Karena artinya kan.
Tidak ada sikap yang jelas.
Either mendukung Muldoko.
Atau menolak Muldoko.
Melakukan itu semua.
Di awal-awal fase yang saya katakan tadi.
Jadi sudah bisa ditebak.
Yakin bahwa pengadilan.
Konstelasi yang ada di.
Pesan buat AHY adalah.
Seperti Pak SBY.
Merangkul banyak pihak.
Ketika dia menjabat. Nah, sekarang.
Mas AHY juga.
Harus melakukan hal itu.
Dan sudah dimulai dengan.
Yang diberikan kepada Pak Muldoko.
Kalau Pak Muldoko nggak
nggak punya masalah.
Tidak akan dipanjang-panjangin kasus ini.
Bahkan Pak Muldoko.
Diajak, dirangkul.
Kalau mau maju di 2019.
Demokrat siap untuk mengawal gitu kan.
Jadi saya rasa sih.
Dramanya akan berhenti sampai di sini.
Walaupun menurut saya ini merupakan apa.
Presiden yang buruk buat.
Penegakan partai politik dari sisi AHY.
Itu benar-benar harus mengakomodir.
Mengakomodasi banyak pihak.
Karena kan banyak kritik juga.
Yang mengatakan bahwa AHY lupa sama.
Tokoh tokoh senior yang sudah cukup lama berkeringat.
Di Demokrat ketika bapaknya menjabat.
Di sisi yang lain.
Apa yang dilakukan oleh.
Dan Pak Muldoko.
Itu semacam contempt of.
Demokrasi sih sebenarnya.
Orang yang tidak punya.
Menjadi kader di sana.
Dan kemudian tidak bersentuhan.
Secara langsung dengan Demokrat.
Tiba tiba bisa menjadi apa saja yang diinginkan.
Di dalam partai politik.
Prinsip seperti ini.
Bukan hanya terjadi di Demokrat.
Di partai-partai yang lain juga terjadi.
Tadi Mas Vito menyebut bahwa
Ini presiden yang buruk bagi.
Dunia demokrasi tanah air.
Saya mau ke Mas Revo singkat saja.
Mas, pelajaran apa yang bisa kita ambil?
Kalau kita lihat.
Penanganan yang dilakukan.
Bisa mengatakan bahwa.
Ya memang seharusnya seperti itulah.
Jadi urusan ini kan urusan internal.
Dari sebuah partai politik.
Dan kemudian ketika ada sengketa.
Dan diajukan ke Kemenkumham.
penegak hukum administrasi.
Dan melihatnya secara administratif gitu.
Dan kemudian jika memang dari
Kedua belah pihak masih tetap ingin.
Maka dilanjutkan ke pengadilan.
Mana ADART yang
Yang hendak diakui.
Kondisi seperti ini terjadi.
Di banyak partai politik.
Hampir di semua partai politik.
Pernah mengalami dualisme dualisme.
Atau perpecahan seperti ini.
Dan ini menjadi satu.
ujian bagi Demokrat sekarang.
Bagaimana mereka bisa mensolidkan.
Di beberapa partai politik.
Terbukti mereka bisa.
Walaupun sempat ada.
Yang matang itu bisa kemudian bisa berjalan.
Beriringan kembali gitu.
Walaupun di beberapa kasus yang lain.
Partai politik yang lain.
Kubu yang tidak menerima.
Memilih mendirikan partai baru.
Tapi lagi-lagi ini adalah bagian.
Dari sebuah demokrasi.
Bahwa kalau memang misalkan.
Ingin membuat sebuah.
Dalam partai politik.
Ya diselesaikan melalui.
Sesuai dengan mekanisme mekanisme partai.
Yang disepakati bersama.
Melalui ADART yang sudah disepakati gitu.
Kalau memang misalkan tidak setuju.
Ya dirikan partai baru.
Tapi lagi-lagi ini bagian dari demokrasi ya.
Dan kita lihat semua prosesnya.
Berjalan dengan koridor koridor.
Ini bagian dari yang sah sebenarnya.
Terlepas sah atau tidak dalam sebuah ini ya.
Dari ADART yang mengaturnya.
Tapi itu hak dari anggota.
Dari partai politik untuk menggelar KLB.
Dan ketika terjadi sebuah
Kemudian diselesaikan melalui mekanisme mekanisme.
mekanisme perundangan yang ada.
Dan sekarang kalau misalkan mau dilanjutkan.
Ke peradilan ya silakan.
Ini adalah bagian dari.
Proses berdemokrasi sebenarnya.
Kita akan tunggu bagaimana proses berikutnya.
Di pengadilan negeri.
Karena KLB Sumatera Utara.
Pihak KLB Sumatera Utara akan melakukan gugatan.
Terkait dengan ADART Partai Demokrat.
Pemimpin Redaksi Detikcom.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia TV.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ke mana-mana karena CNN Indonesia Newscast akan